Beneran suka sama Neng Raya?
Kalau memang kamu benar-benar suka sama Neng Raya ya.
Kamu teh harus pintar-pintar mengambil hatinya Abah.
Harus baik, harus rajin belajar.
Lagian sekarang si Abah teh udah bener-bener insaf.
Jadi jangan suka banyak bikin pelanggaran.
Yang penting kamu jangan pernah nyerah.
Ya memang menaklukkan hati Abah mah nggak gampang.
Tapi kalau kamu tahu kuncinya, semudah membalikan tangan.
Kita mah.
Digigit telinga, mau kamu?
Mana Haikal pikirannya lagi kacau lagi.
Demi keselamatan lo.
Mendingan lo mundurin diri aja.
Lo pengen jadi pahlawan sendiri.
Biar lo dihormatin sama anak warrior, iya?
Alah, gak usah banyak ngomong lu.
Lu cuma pengen dilihat Bella temen kan?
Padahal gue tahu.
Tapi lo temen yang nusuk dari belakang.

Lo masih di rumah sakit ya?
Gue baru aja keluar dari rumah sakit.
Kenapa lagi dia?
Gini deh, Ray.
Coba lu telepon Haikal sekarang deh.
Soalnya dari kemarin gue udah ngomong sama dia.
Gue malah dicuekin sama dia.
Dan kayaknya dia nganggep gue itu udah bukan temennya dia.
Kok bisa jadi kayak gini ya?
Gue coba telepon Haikal ya.
Sebenarnya gue mau minta maaf sama lo.
Kalau misalkan gue sama Mondi udah jadian.
Gue udah tau.
Gue berharap banget sama lo.
Lo jangan nyalahin Boy ya.
Karena Boy nutupin hubungan gue sama Mondi.
Emang atas dasar permintaan gue.
Jadi lu sekarang nelfon gue.
Karena lo mau bujuk gue.
Karena lo disuruh sama Boy.
Asal lo tau ya, Raya.
Lu tuh sama aja sama Boy.
Lu tega nyakitin perasaan temen.
Haikal mau dengerin loh.
Tadi sih sempet ngobrol.
Udah gitu dimatiin lagi teleponnya.
Sekarang dia malah marah juga sama gue.
Malah dia bilang.
Yang suka nyakitin perasaan temennya.
Haikal bener-bener udah lupa diri ya.
Dia kayaknya udah dikuasai sama emosinya, Ray.
Karena kan dia masih emosi.
Ntar kalau misalkan Haikal udah gak terlalu emosi.
Baru deh kita ngobrol.
Masuk ke dia lagi.
Udah gak perlu dibahas lagi soal itu.
Dia kan udah jadian sama Alex.
Wah, banyak banget info yang gue gak tahu nih selama gue di rumah sakit.
Lo tau dari siapa?
Gue tau dari Alex.
Dia sendiri yang ngomong kalau dia udah jadian sama Reva.
Ntar masalah ini biar gue omongin sama Reva ya.
Gue jadi penasaran bener gak sih Reva sama Alex tuh jadian?
Ya udah terserah lo, Ray.
Om bertiga emang udah sahabatan lama sama abahnya Raya?
Kita mah ya bertiga teh dari kecil sudah sahabatan.
Kita teh ya anak motor.
Abah Rama itu dulu pimpinan geng motor kita.
Nah, sekarang itu kita semua udah pada insap.
Makanya jadi anak masjid sekarang.
Jadi dari kecil nih, Om.
Sampai sekarang, sampai tua udah masih jadi sahabat nih.
Iya, dari kecil.
Eh, Om mau nanya.
Kamu tuh beneran suka sama Neng Raya?
Kalau memang kamu benar-benar suka sama Neng Raya ya.
Harus pintar-pintar mengambil hatinya Abah.
Harus rajin belajar.
Lagian sekarang si Abah teh udah bener-bener insaf.
Jadi jangan suka banyak bikin pelanggaran.
Yang penting kamu jangan pernah nyerah.
Ya memang menaklukkan hati Abah mah nggak gampang.
Tapi kalau kamu tahu kuncinya, semudah membalikan tangan.
Kidung eta mah.
Digigit telinga, mau kamu?
Ada om.
Pak Ustadz mau nanya.
Kalau orang tatoan itu sholatnya sah nggak sih?
Kalau tatonya itu dibuat.
Pada waktu dia tidak tahu.
Dan tato itu dilarang.
Dan sekarang dia mau bertobat.
Maka tobatnya diterima.
Berarti kalau pas buat tatonya itu ia tahu.
Berarti sholatnya nggak diterima dong, Pak Ustadz.
Tapi masa sih dia nggak tahu kalau tatoan itu nggak boleh?
Kalaupun dia tahu itu dosa.
Waktu buat tato.
Dan dia mau bertobat dengan sungguh-sungguh.
Maka insya Allah diampuni segala dosanya.
Allah itu Maha Pengampun.
Sebagaimana disebutkan dalam hadis qudsi.
Bahwa rahmat Allah itu mengalahkan murkanya.
Dan hanya dosa syirik yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu.
Heeh.
Punya rencana jahat apa lagi kali ini, ha?
Tangan gue sampai saat ini masih sakit gara-gara dipelintir sama lo.
Apa yang udah lo lakuin ke gue.
Gue gak takut kok.
Oke, kita bahas ya.